Saat ini saya ada di kawasan perumahan Puri Anjasmoro.
Di mana merupakan salah satu kawasan perumahan yang paling parah terkena dampak dari banjir Semarang.
Terlihat di belakang saya, sejumlah warga terpaksa harus dievakuasi karena air juga semakin hari semakin tinggi.
Salah satu petugas aparat TNI. Mas, ketinggian air sampai berapa?
Ketinggian air sekitar ya hampir 50 cm.
Yang dievakuasi ada berapa orang?
Yang dievakuasi hari ini sekitar 50 sampai 100 orang.
Mereka rata-rata kenapa minta dievakuasi?
Karena rumahnya kebanjiran, nggak bisa dipakai.
Nanti ada tempat pengungsian ditempatkan di posko di mana itu? Di Anjasmoro, di pom bensin.
Ini juga ada salah satu warga. Mas, kenapa memilih mengungsi?
Karena udah tinggi, nggak ada listrik juga. Oh, berapa ketinggiannya? Sepaha. Oh, sepaha. Di rumah. Oh, terus ada
Yang dievakuasi 4 orang. Ya. Rencananya mau ke mana? Ke rumah saudara.
Suasana evakuasi di kawasan perumahan.
Anjasmoro Semarang, di mana kawasan ini masih tinggi dan seperti kawasan mati ya, karena sangat.
Sepi sekali, terlihat banyak ditinggalkan oleh pemilik.